Bagi pemegang tiket kereta api yang hendak bepergian dari Stasiun Balapan Solo,
Sudah 2 tahun ini bisa memanfaatkan Skybridge dari Terminal Tirtonadi.
Namun warga yang tidak memegang tiket kereta harus berjalan sekitar setengah kilometer dari Balapan ke Tirtonadi.
Kini mulai 1 Maret, semua orang bisa menggunakan Skybridge meski tidak memegang tiket kereta api.
Skybridge penghubung stasiun terbesar kota Solo, Balapan, dengan terminal terbesar di kota itu, Tirtonadi,
Sudah dibuka sejak Juni 2017 yang lalu.
Namun kehadiran jembatan sepanjang sekitar setengah kilometer itu sepi.
Karena hanya diperuntukkan bagi pemegang tiket kereta atau bus.
Atas saran dan kritik para pengguna transportasi,
Mulai 1 Maret ini, Skybridge berbiaya 21 miliar rupiah itu akan dibuka untuk umum selama 24 jam penuh.
Semua orang, tidak hanya yang sudah memegang tiket kereta api atau bus saja,
Yang bisa menggunakan skybridge ini.
Agar semua orang bisa memanfaatkan, jalur di sana diubah.
Ada jalur bagi pemegang tiket dan bagi yang tidak memegang tiket.
Layanan Skybridge yang menghubungkan antara Terminal Tirtonadi dengan Stasiun Solo Balapan.
Ada perubahan flow untuk penumpang.
Yang calon penumpang KA.
Yang sudah punya tiket nanti bisa langsung masuk ke stasiun melewati Skybridge jalur 6.
Untuk yang hanya melintas atau belum punya tiket.
Untuk pembelian tiket di loket stasiun nanti bisa keluar lewat sebelah sini untuk keluar lewat parkiran.
Sementara para penumpang tidak perlu takut dengan keamanan di dalam Skybridge.
Karena akan ada patroli.
ketika penumpang sudah pulih
Keamanan baik stasiun balapan maupun terminal secara 24 jam penuh.
Bagi penumpang yang tua,
Keberadaan skybridge agak melelahkan karena jaraknya mencapai 437 meter.
Mereka berharap ada kursi roda khusus penumpang tua dan ibu-ibu hamil.
Kalau ada ini ya enak.
Kalau jalan kaki ya lumayan.
Iya, tapi ya untuk olahraga sekali-sekali kan nggak.
ibu ini tadi dari mana
Purworejo naik kereta.
Salah satu alasan diresmikan Skybridge secara umum.
Untuk memudahkan pemudik menjelang Lebaran nanti.
Serta mengoptimalkan penggunaan dana yang sudah dianggarkan.
Agar bisa digunakan untuk semua orang.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.